Kamar hotel di tempat kejadian perkara kemarin. Karena saya sangat dirugikan sama kejadian kemarin. Maaf Bapak, tapi kami tidak
Bisa memberikan informasi begitu saja. Karena ini sudah merupakan prosedur di sini. Saya korban di sini. Atau perlu saya lapor ke pihak kepolisian? Bapak silakan lapor polisi, tapi kami akan tetap menjaga privasi.
Dalam kasus apa pun. Sebab bagi kami, tamu adalah raja. Itu moto kami. Oke, baik. Kalau begitu tunggu. Saya akan laporkan ke pihak kepolisian. Hotel itu sudah tidak bisa diharapkan lagi sebagai sumber informasi.
Rupa-rupanya tempat itu sudah dijadikan tempat kriminal bagi mereka. Sebenarnya apa sih maksudnya? Apa? Apa tujuannya Erwin?
Ini dengan anaknya ini apa? Kenapa mereka itu menjebak kamu? Maaf, Pak. Kalau menurut saya, permasalahan ini ada hubungannya dengan saingan perusahaan kita, Pak. Keterlibatan Winona di sini, ini satu hal yang
Disengaja, Pak. Dan ini hanya untuk mengelabui kita semua bahwa masalah ini ada hubungannya.
Antara Bapak dengan Pak Irwinsyah. Ya. Teori kamu ini bisa saja jadi benar ini. Saya
Rasa kita harus cepat mungkin, Pak, melaporkan masalah ini ke pihak kepolisian sebelum semuanya terlambat. Mau nggak mau kita harus lapor kepada
Dan kamu segera hubungi bagian PR, terus kemudian katakan sama dia, jangan
Sampai terjadi publikasi yang tidak baik terhadap perusahaan kita.
sampai jumpa di video selanjutnya
Sampai polisi tahu kalau ini semua kerjaan aku mampus. Aku harus ketemu Nona dan pastiin dia nggak akan ngomong soal ini ke Nara. Nanti aku harus cari alasan. Oh iya ya, nganterin karyawan.
Ke rumah sakit ini karena mendadak sakit di kantor. Terus aku bisa tawarin dia.
Pulang bareng. Ya Allah, mudah-mudahan hari ini aku bisa pulang bareng Tanya.
Amin. Oh, duh. Aku lupa serahin kunci lab ke Dimas. Suster, maaf. Dokter Tanya ada? Maaf Pak, dokter Tanya baru aja pulang. Baru pulang? Iya benar Pak, dokter Tanya udah pulang.
Sekitar 10 menit yang lalu, Pak. Oh ya, oke. Makasih ya. Permisi ya, Pak. Aduh. Gagal nih pulang bareng Tanya.
Kenapa sih susah banget buat deket sama dia? Apa cinta sejati memang harus banyak
Halangan ya? Ya ampun. Ini rumah sakit kok bisa kotor kayak gini sih jendelanya? Ah, mungkin aku harus bawain sogokan buat Suster Jaga.
Telah terus aku. Demi cinta apa pun.

Tapi di mana-mana ketemu Nona.
Kalau cara bersihnya begini bisa jatuh dia. Lagian baru.
Tahu rasa kan? Kalau ngerjain kerjaan rumah.
Ribet. Lele, sorry. Kamu nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa. Kamu gimana? Nggak apa-apa kan? Nggak apa-apa, cuma sakit dikit kok. Hati-hati dong, kamu tuh nggak ini sih sembarangan aja. Kalian ngapain pacaran di sini? Kapan kelarnya ini kerjaan? Suster, tenang dulu.
Tenang, siapa yang pacaran?
Hah, kamu pikir saya buta apa?
Oh, kalian biasa ya pelukan di lantai sama sembarang orang?
Hei, kamu bantuin tuh pacar kamu kerja.
Bantuin kerja. Sorry ya. Saya punya urusan lebih penting.
Sayang, masa kayak gitu sih depan suster, sini dong.
Eh, inget ya, 1 jam.
Awas loh, kalau kalian masih peluk-pelukan kayak tadi.
Akan saya kurung kalian di kamar jenazah.
Biar kalian puas berduaan semalaman.
Begini, Jod, bisa nggak Om ambil tiketnya di travel?
Jadi nggak usah di bandara.
Begini, masalahnya tuh Om mau berubah keberangkatan.
Oh, bisa Om, itu sih masalah kecil. Tenang aja Om.
Ya udah, Om tinggal datang aja ke Pemandangan Tour and Travel.
Oke, terima kasih John ya.
Halo, Pemandangan Tour and Travel.
Ya, saya dari Jody.
Ah ya, tiket yang saya pesan tadi nanti diambil aja ya.
Nggak usah jadi diantar ke bandara.
Iya, nanti diambil. Oke.
Jody, kamu itu keterlaluan, kebangetan. Udah Mama udah nggak tahu lagi harus ngomong apa sama kamu, Jody.
Mama nih kenapa sih ya? Masuk-masuk langsung marah-marah.
Mama bisa nggak marah-marah nanti?
Zaman udah kembali ke zaman batu, baru Mama bisa nggak marah-marah sama kamu.
Jody, Jody, kamu tuh, aduh, kamu tuh bikin mama frustasi.
Kamu ngapain pesen tiket, Jody? Ngapain?
Liburan. Masih sempat. Dalam kondisi seperti sekarang, kamu liburan.